Ya, ke informasi selanjutnya, Komisi Pemilihan Umum telah menetapkan Alvito Deannova Ginting dan juga Putri Ayu Ningtyas sebagai moderator debat calon wakil presiden yang akan digelar Minggu 17 Maret.
Teman-teman kita nih.
Ya, kebetulan teman-teman kita juga ya.
Kedua jurnalis Transmedia ini akan mengendalikan jalannya adu argumentasi dan gagasan antara Ma'ruf Amin dan Sandiaga Uno pada debat yang mengangkat tema pendidikan, kesehatan, ketenagakerjaan, sosial, dan budaya.
Inilah Putri Ayu Ningtyas, perempuan kelahiran Subang,
Senang begitu tahu Komisi Pemilihan Umum memilihnya menjadi salah satu moderator pada debat calon wakil presiden yang akan digelar Minggu 17 Maret mendatang.
Putri bertekad tampil sebaik mungkin di panggung debat nanti.
Berbagai persiapan dilakukannya, termasuk persiapan menghadapi ulah para penonton yang sering mengganggu jalannya debat.
Lebih mengontrol penonton ya, karena beberapa kali.
Sudah dua kali debat, beberapa kali kesulitan yang saya lihat yang dihadapi oleh teman-teman moderator itu adalah mengontrol penonton untuk tidak bersorak, untuk tidak mungkin agak menyoroti jawaban lawan, jadi lebih ke sana.
Menjaga kesehatan supaya bisa tampil maksimal juga menjadi perhatian anchor CNN Indonesia TV ini.
Jaga kesehatan karena itu harus.
Harus prima karena memang kalau misalnya sedikit saja misalnya flu atau apa itu akan sangat mengganggu, ganggu konsentrasi juga dan suara sih karena ini jadi modal nanti.
Selain Putri Ayu Ningtyas, Alvito Deanova Ginting juga dipercaya KPU menjadi moderator debat Cawapres kali ini.
Tim sukses pasangan calon nomor urut 01 dan 02 pun tidak keberatan saat mengetahui namanya diajukan pihak KPU dan Transmedia sebagai televisi penyelenggara.
Bagi pria kelahiran.
Jakarta 42 tahun silam itu, tampil menjadi moderator debat cawapres akan berbeda dibandingkan menjadi moderator debat kepala daerah yang pernah dilakoninya. Yang pasti tekad.
Kewaspadaannya terhadap kemungkinan-kemungkinan kesalahan yang tidak perlu, kesalahan pemilihan kata gitu, kemudian juga sikap, tindak tanduk itu kayaknya harus lebih banyak diperhatikan sekarang karena.
Alfito berpendapat, membuat pertanyaan menjadi mudah dipahami kedua cawapres juga menjadi tugas berat seorang moderator debat.
Bagaimana kemudian membuat pertanyaan itu mudah dipahami yang menyusun pakar-pakar biasanya sangat kadang-kadang sangat ilmiah gitu.
Bagaimana kemudian delivery-nya menjadi sangat-sangat mudah dipahami kira-kira.
Alvito Deonova Ginting pernah beberapa kali menjadi moderator debat, di antaranya debat pasangan calon gubernur Jawa Tengah 2019.
Debat paslon Gubernur DKI Jakarta 2012 dan 2017.
Sementara Putri Ayu Ningtyas pernah menjadi moderator pada debat pasangan calon gubernur Jawa Tengah 2000.
Februari 2019, KPU menetapkan Alvito Deonova Ginting dan Putri Ayu Ningtyas sebagai moderator debat Cawapres 2019.
calon wakil presiden alvito deonova ginting menetapkan alvito deonova ginting dan putri ayu ningtyas sebagai moderator debat jawa pres dua ribu sembilan belas
02 Sandiaga Uno akan beradu argumentasi serta gagasan tentang pendidikan, kesehatan, ketenagakerjaan, sosial dan budaya pada debat yang akan digelar di Grand Ballroom Hotel Sultan Jakarta.